Apa sih, Ki?
Lihat deh, Bu, cincinnya dipakai sama Mbak Andin, Bu.
Jangan dilepas lagi.
Kalau aku pakai dan aku gak pernah lepasin.
Kamu juga gak akan pergi lagi kan?
Saya pastikan saya nggak akan pergi.
Apa harapan ini masih ada?
Apa harapan ini akan sia-sia?
Apa yang harus aku lakuin?
Aku bener-bener harus.
Merelakan kamu untuk pergi.
Untuk menemukan kamu. Dan.
Akan terus.
Kembali. Walaupun aku tahu.
Makin hari harapan itu seakan kian menipis.
Aku hanya melepas hanya sementara.
Dan di saat kau balik.
Aku akan kembali.
Untuk pakai cincin ini.
Dan aku akan bertahan dengan harapan itu, Mas.
Kenapa nggak?
Sayang, kita terbiasa makan bersama.
So hungry. Aku nungguin kamu. Ya udah. Oke, kita mulai.
Sama temen-temen aku aja ya. Sana.
udah kebanyakan tidur
Mending pulang aja ya.
Ini semua tuh gara-gara orang-orang di Pondok Pelita.
Sal putusin aku tuh gara-gara mereka.
Aku tuh ke sini ke Jakarta tuh demi
Tapi dia malah pergi ke Australia, No.
Ya, mending pulang aja dulu sekarang.
Habis itu nanti kamu bahas dengan Sal.
Entah kamu mau ke Australia lagi ya.
Ada taksi, ada taksi.
Kita naik taksi aja langsung ya.
biar langsung diantarin pulang ya
Pak.
Pak, maju Pak, boleh.
Kalau makanan kayak gini.
Tante juga bisa masaknya.
Ya, makan di rumah lebih irit lagi.
Aku ngerti kok.
Tante tuh jago masak.
Segala masakan tante bisa masak ya.
Tapi ini bukan soal makanannya.
Tapi soal kebersamaan dan suasananya.
Jadi kayak suasana baru gitu, Tante.
Nggak di rumah terus.
Dan tante kan juga nggak harus capek-capek.
Kayak siap-siapin bahan-bahannya.
Ini tante kelar makan bisa santai.
Gitu loh, Tante sayang.
Duh, Mbak Bella ini bisa aja bilang gitu.
Monggo dimakan, Tante.
Makan dulu, jangan handphone terus.
Iya, ini sebentar.
Sebentar lagi kok.
Gak apa-apa, Tante.
Udah makan duluan aja.
Adi pasti lagi ngurusin untuk syukurannya Mas Al.
Karena kan mau dibikinnya di panti asuhannya Reina dulu.
Pasti Adi mau mastiin semuanya beres.
Makasih ya Mbak Bella untuk pengertiannya.
Randy ini emang suka gitu.
Kalau udah sibuk sama pekerjaannya, dia pasti fokus.
Jadi lupa sama makan juga.
Ada yang salah dia, ada yang kenapa sakit?
Ya itu, kamu tuh udah deh.
Udah jangan fokus dulu sama pekerjaan kamu.
Belum makan itu.
Aduh, kamu tuh harusnya makan dulu dia.
Baru dilanjutin lagi kerjanya.
Iya, tadi agak telat juga sih saya makannya.
Cuman alhamdulillah tahu.
Tadi urusan semuanya udah beres kok.
Jadi saya tenang.
Itu asam lambung kamu kambuh deh, Ren.
Duh, sakit banget.
Aku ke minimarket di depan.